Ya semalam lu udah datang. Gue surprise banget lu datang.
Sama-sama, bro. Sekali lagi selamat.
Buku tamu, gua lihat ada.
Nama Taufan di situ. Taufan? Iya, berarti dia datang dong. Masih menunggu di sana. Taufan, Taufan, tunggu dong. Aku tuh nggak ngerti deh, kamu tuh kenapa sih?
Kenapa kamu ngajakin aku balik?
Karena ada Fadil.
bukannya kamu penasaran
Nemuin aku sama Fadil.
Bukannya kamu mau lihat ekspresinya Fadil ngeliat aku?
Tapi nggak di tempat keramaian kayak tadi.
Ya terus mau sampai kapan kamu sembunyi dari keluarga kamu?
Kapan mereka tahu kamu udah balik dari Amerika?
Nanti pada waktu yang tepat.
Yaudah, sekarang kita masuk dulu.
Bicara di dalam sambil minum.
Bang, kamu tunggu sebentar ya.
Loh, itu bukannya Alena sama Fadil?
Mereka nggak jadi ke pernikahan.
Ya, setidaknya Alena tidak kecewa.
Pantes di telepon tidak mengangkat.
Bang, nggak jadi, kita pulang aja.
mungkin kita bisa kembali

Terus gimana dong, Kak?
Aku anterin kamu cari taksi ya.
Di, Kamila udah pulang belum?
Ah, ini gak salah dengar.
Tante nanyain Kamila.
Tante cuma mau tahu.
Aja sekarang Kamila ada di mana.
Loh, bukannya tadi Kamila pergi sama Fadil ya?
Ya memang perginya sama Fadil.
Tapi tadi Tante lihat Fadil sama Alena di kafe.
Ya, jadi tante bingung aja.
Kamila itu sekarang di mana ya?
Apa mungkin diturunin di jalan?
Kalau sampai diturunin di tengah jalan,
Justru itu bagus lagi, Tante.
Berarti Fadil udah sadar.
Kalau Alina itu nggak bisa dibandingin sama Kamila.
Ya jauh lebih bagus Alena lah.
Kita jangan ngomongin Kamila dulu ya.
Soalnya lagi ada Edo.
Di, itu ada siapa ya?
Kita lihat tuh, Tante.
Kasian banget sih lo.
Lu sih bego percaya banget sama Fadil.
Fadil itu sok alim.
Pada brengseknya minta ampun.
Tuh kan, Tante.
Yang naik taksi itu Kamila.
Pasti dia diturunin di tengah jalan sama Fadil.
Buktinya dia nggak pulang sama Fadil.
Kasian banget ya dia.
Fadil ternyata tega juga, Indi.
Assalamualaikum Tante, Indi.
Kok kamu sendirian, Mila?
Kak Fadil mobilnya mogok, Tante.
Suruh Kamila naik taksi.
Kok aneh ya?
Biasanya nggak pernah mogok mobilnya Fadil.
Apalagi Fadil itu orangnya teliti banget.
Saya kurang tahu, Tante.
Saya permisi ya mau ke kamar.
Ya udah, selamat istirahat ya.
Istirahat badan dan istirahat hati.
iduk kamu tau gak apa apa
iduk kamu tau gak apa apa
Kalau dilihat Indi gimana?
Itu nggak penting.
Yang akan gue sampein ke lo tuh jauh lebih penting.
Menyangkut masa depan lo.
Aku capek, mau istirahat dulu.
Masih bisa aja.
Dengan keceriaan lo.
Kayak sama sekali nggak ada masalah.
Apa pun sama Fadil dan keluarganya.
Tapi gue tau lo, Mil.
Hati lu pasti lagi hancur kan?
Karena sikap Fadil yang brengsek.
Maksud kamu tuh apa sih?
Percaya deh sama gue.
Kalau lu terus-terusan sama Fadil,
Yang ada lo akan jauh lebih sakit hati.
Dan saran gue,
Mending lo sekarang keluar dari rumah ini.
Keluar dari rumah neraka ini.
Siapa yang bajingan, Dok?
Aku nggak akan terpengaruh.
Dan Kak Fadil bukan bajingan.
Karena kalau memang Kak Fadil bajingan,
Kak Fadil nggak akan mau bertanggung jawab.
Atas kehamilan aku.
Padahal seharusnya bukan Kak Fadil yang bertanggung jawab.
Gue udah gak percaya lagi.
Gue ngelakuin ini karena gue kasihan sama lo, Mil.
Walaupun lu tuh udah nyakitin gue.
Terima kasih ya, Dok.
Karena kamu masih punya rasa kasihan sama aku.
Aku sangat menghargai.
Itu.
Tapi satu hal yang perlu kamu
Tahu.
Tetap akan percaya sama Kak Fadil.
Karena Kak Fadil orang yang baik.
Kak Fadil tetap orang.
Baik.
Jadi lu pikir Fadil masih punya hati mulia?
Terserah lo deh.
Tapi akan gue buktiin sama lo.
Siapa Fadil sebenarnya.
Semoga kamu bisa buktiin ya.
Aku mau istirahat.
Thanks banget ya semalam lu udah datang.
Gue surprise banget lu datang.
Sekali lagi selamat ya.
Gue lihat ada nama Taufan di situ.
Iya, berarti dia datang dong.
Tapi kalau dia datang kenapa dia nggak kasih salam gue, Dil ya?
Kak Fadil barusan tuh habis ngobrol sama Mila.
Terus Kak Fadil keluar.
Terus kenapa Kak Fadil bisa dari dalam?
Ya gue nggak tahu sih yang datang itu Taufan kembaran lo atau Taufan Indrawan.
Karena di angkatan kita kan ada dua Tovan.
Ini dia cuma nulisnya Tovan doang, nggak ada nama panjangnya.
Kita ketemuan sekarang bisa?
Gimana kalau ntar gue balik, gue kasih kabar lo?
Oh, ya udah kalau gitu.
Ntar kabarin gue ya.
Makasih ya, Bang.
Mbak Mila, tunggu sebentar.
Tadi waktu Mbak Mila mandi, ada telepon dari Mas Fadil.
Katanya mau ngajak ketemuan, Mbak.
Kak Fadil telepon buat ngajak ketemuan.
Iya, Mbak. Katanya mau ngajak ketemuan di kafe.
Kayaknya mau bicara penting deh, Mbak.
Oh ya udah, makasih ya Mbak Siti.
Tante senang sekali ngeliat kedekatan kamu sama Fadil semalam.
Kedekatan saya sama Fadil, Tante.
Udahlah Alena, nggak usah malu-malu dan nggak usah ditutup-tutupin.
Tante tahu kok, kamu sama Fadil suka ketemuan diam-diam kan?
Tante ngeliat saya ketemu Fadil di mana ya, Tante?
Semalam di Red Cafe.
Kok. Astaga, jadi semalam Tante Ambar melihat
Pertemuan aku dengan Tovan.
Alena, Tante mendukung.
char mohon letak aku di rumah
Fadil. Tapi mulai sekarang.
Situasinya semakin kacau.
Salah pahamnya semakin melebar.
Kayaknya semua ini harus segera diluruskan deh.
Mudah-mudahan hubungan Alena sama Fadil lancar.
Udah mau ke kantor, Pak?
Ada apa ini sebenarnya?
Apa benar Mama melihat Fadil dengan gadis pengacara itu semalam di kafe?
Diam aja. Jawab pertanyaan Papa.
Ini kan aneh.
Fadil semalam pergi sama Kamila ke pernikahan itu.
Mana mungkin dia dalam waktu bersamaan.
Dia bisa pergi dengan
Dua orang gadis yang berbeda.
Dan di tempat yang berbeda.
Menurut Mama, Fadil itu dan Alena.
Punya hubungan diam-diam, Pa.
Fadil tidak mungkin melakukan hal itu.
Kenapa sih, Pa? Papa selalu menghalangi Fadil?
Itu kan hak Fadil untuk memilih gadis yang baik.
Dan Fadil memilih Alena.
Dia sedang hamil 4 bulan, Ma.
Iya, Mama juga kasihan, Pa.
Dan Mama yakin juga Kamila pasti udah tahu.
Tapi dia mau apa lagi?
Fadil nggak mungkin tega melakukan hal itu, Ma.
Itu bukan tega, Pa.
Papa tidak setuju.
Fadil hanya boleh menikah dengan Kamila.
Karena Kamila sudah mengandung anaknya Fadil.
Dan kalau sampai dia ingkar janji, Papa akan marahi dia.
Ngapain sih Papa marahin Fadil terus?
Fadil kan nggak salah, Pa.
Kasihan dong Fadil.
Kalau Mama kasihan sama Fadil,
Jangan dukung dia melakukan tindakan-tindakan aneh, Ma.
Dan jangan jadikan Fadil menjadi Tovan.
Orang yang suka bikin onar.
Sebenarnya Taufan itu siapa?